Kuda poninya juga tuh biasanya kan guk guk guk gitu-gitu ada suaranya, ini diem aja dari tadi. Pasti mereka kangen sama.
Pasti kangen lah, Renanya nggak ada kayak gue juga kangen banget.
Alat ini namanya USG, supaya kita bisa cek dan tengok dedek bayi sebelum lahir.
Halo Balon Biru, ini Kakak Rena.
Kata dokter, 7 minggu lagi kita ketemu.
Bukan cuma kakak Rena, nak. Papa juga sudah gak sabar mau ketemu sama kamu.
Papa percaya kamu anak yang kuat. Sehat selalu di perut mama ya. Papa akan tunggu kamu di sini.
Dan nanti kita akan kumpul semuanya. Papa janji, kita akan berkumpul. Kita bisa sama-sama lagi.
Sekarang kan Papa udah ada.
Kita jalan-jalannya bertiga ya.
Gak bisa sayang, papa kan juga lagi sibuk kerja.
Jalan-jalannya sama mama aja ya.
kita pulang aja ya
kita pulang aja ya
kita pulang aja ya
kita pulang aja ya
kita pulang aja ya
kita pulang aja ya
Perdebatan kita.
Debat apa lagi sih, Nin?
Tadi kamu nyuruh aku pulang.
Kamu gak mau dengerin apa kata aku, Mas.
Aku cuma minta ruang.
Aku.
Aku butuh waktu.
Aku butuh waktu untuk menenangkan diri.
Ya, saya tahu.
Saya tahu kamu butuh waktu untuk menenangkan diri kamu.
Tapi menenangkan diri itu kan gak harus di luar rumah.
Bisa di rumah kan?
Saya dan mama pasti kasih kamu ruang kok.
Tapi emosi aku masih gak stabil.
Aku tahu, aku pun.
Aku gak mau kalau misalkan.
Yang ada nanti kita.
Aku gak mau.
Aku nyakitin perasaan mama.
Apalagi nyakitin perasaan Rena.
Mendengar atau melihat kita debat, Mas.
Makanya aku memilih untuk pergi.
Tapi dengan kenekatan kamu.
Kamu kemarin pingsan di taksi kan? Pernah mikir nggak?
Yakin kamu masih ada di sini sekarang?
Perasaan Rena kamu.
Mikir ke situ nggak?
Harus selalu ada satu sama lain.
Kalau punya masalah.
Kita selesaiin bareng-bareng.
Kita obrolin masalah ini di rumah sama-sama ya.
Cari jalan keluarnya sama-sama ya.
Mau bahas apa lagi?
Kamu udah tahu kenyataannya kan?
Papa kamu udah meninggal.
Apa ibu harus di.
Pertanggungjawabkan lagi, Mas.
Mamaku juga udah gak ada.
Yang saat ini yang bisa aku lakuin.
Aku lagi berusaha untuk memperjuangkan.
Ikhlas aku, Mas.
Aku harus terima kenyataan.
Kalau papa mertuaku yang sudah.
Menyebabkan mamaku meninggal.
Dan masalah ini disembunyikan.
Gak ada artinya.
Ya.
aku harus mencari
Aku cuma.
Cuma lagi belajar untuk ikhlas, Mas.
Saya minta kamu pulang ya.
Kamu pikir saya dan mama itu gak sakit?
Mendengar hal kayak begini.
Tahu kondisinya kayak begini.
Menurut kamu, kamu gak hancur, Din?
Kami hancur, Din.
Akan melakukan apa pun.
Untuk mengobati hati kamu.
Tega kamu nyiksa batin mama sama saya.
Gak ada yang mau situasinya kayak gini.
Batin aku gimana?
Gimana ya perasaan aku, Mas?
Lebih baik kita.
Kita kasih ruang satu sama lain.
Gak akan ada habisnya.
Kalau kita mendapatkan masalah ini terus.
Ya makanya gak usah didebatin.
Aku cuma minta kasih aku ruang sebentar.
Aku butuh waktu.
Untuk menenangkan diri, Mas.
Kamu tenang aja.
Aku sama Rena akan baik-baik aja.
Dan aku akan bisa jaga Rena.
Saya cemas memikirkan kamu sama Rena.
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
aku mau berjalan
Banget.
Lihat kamu tuh udah sehat.
Kamu tuh harus sehat.
Sehat terus.
Wah, ini tamannya bagus banget.
Tuh, lihat bunganya cantik-cantik ya, Bel.
Kalau ngelihat seperti ini pasti semua orang pada suka dong.
Bukan tante aja, pasti orang lain juga pada suka.
Lihat bunga seperti itu cantik.
Kalau gitu nanti biar Jess siapin.
Bunga-bunga cantik itu buat tante bawa pulang.
Biar tante taruh di vas bunga ya.
Tapi Tante seneng banget.
Nanti Tante akan simpan di vas bunga Tante.
Pasti ruangannya tambah cantik.
Tante lebih suka yang kuning atau yang ungu?
Tante sukanya yang kuning.
Aku siapin ya.
Terima kasih ya.
Kamu jangan sungkan.
Kalau kamu mau mampir ke tempat tante.
Pasti tante terima kok.
Ya. Makasih banyak ya, Tante.
Saya akan cari tahu lebih lanjut.
Soal Bu Rosa Alfahri.
Kita buktikan sama-sama, Om.
Bu Rosa adalah dalang dari semua ini.
Randy, saya udah pegang ucapan dan pengakuannya Dennis.
Terekam dalam video.
Saya udah tunjukin ke kamu.
Butuh bukti apa lagi?
Denny sudah meninggal, Om.
Ya, denger langsung semuanya dari Dennis.
Sekarang.
Saya cuma tahu dari.
Ya berdasarkan cuma cerita aja, Om.
Saya harus punya bukti otentik, Om.
Dengan kata lain, Randy nggak percaya sama saya.
Bukan, Om, bukan gitu.
Saya maunya jelas dan pasti, Om.
Saya nggak mau salah menilai orang.
Dan Om tenang aja.
Saya akan bersikap netral.
Lo. Bella itu orang.

dan saya akan bersikap netral om

jadi saya akan tulus
Mencari kebenaran untuk Bella. Wah.
Dari jauh kok kayaknya serius banget.
Aduh, masih jauh lah Randy sama Pak Irfan ini.
Enggak lah Bu, gak ada yang mustahil.
Ini anak pinter kok.
Semoga Randy bisa seperti Pak Irfan.
Makasih, Om.
Ren, kita pamit yuk.
Udah mau hujan.
Saya harus ke kantor.
Makasih ya, Randy, Bu Mayang.
Harus saya tegur si Iqbal.
Gak bisa dia ceroboh dan bikin Randy curiga kayak gini.
Ngapain kamu keluar kamar?
Randy itu lagi ada di rumah saya.
Lihat kamu dia tadi.
Kamu pikir pakai otak kamu, apa jadinya kalau orang tahu ada buronan lagi di rumah saya?
Kamu pikir sendiri deh.
Saya keluar karena saya demam, Bos.
Jadi saya mau minta obat.
Kamu butuh apa-apa, kamu chat pembantu.
Minta obatnya diantar ke sini.
Saya nggak mau lihat kamu berkeliaran di rumah saya.
Ya.

Papa mana?
Papa masih sibuk, sayang.
gak apa apa ya
Omanya nggak ada.
Kita balik, Bu. Iya.
Apa yang akan terjadi pada rumah tanggaku?
Akankah semuanya akan kembali seperti semula?
Apa mungkin semua luka ini akan benar-benar sembuh?
Itu mobil Om Irfan.
Jadi ternyata kamu di rumah Om Irfan, Din.
Gak ada siapa-siapa di sini, Al.
Dia nggak bilang mau pergi ke mana.
Mungkin harus nginep di hotel.
Saya juga nggak tahu.
Saya tuh udah duga Om Irfan pasti bohong sama saya.
Dan sekarang saya takut, Nin.
Saya takut Om Irfan mempengaruhi pikiran kamu dan membenci saya.
Saya nggak mungkin sanggup dibenci sama kamu.
Perpisahan pasti dihindari oleh mereka.
Yang saling mencintai.
Maafkan aku karena tetap pergi, Mas.
Agar kita tidak saling menyakiti.
Di dalam hati ini.
Cinta ini tidak pernah mati.
Berhati-hatilah dengan Om Irfan.
Jangan terlalu percaya.
Kenapa Mas Al tiba-tiba nyuruh aku waspada sama Om Irfan?
Apa Mas Al udah tahu aku tinggal sama Om Irfan?
Tapi Om Irfan emang bikin aku curiga juga sih.
Aku sangat meragukan kata-katanya.
Ma.

tidak ada yang bisa diberitahu

ma aku ke kantor dulu ya
Nanti kamu pulangnya jangan malam-malam.
Kamu di mana, Ren?
Sudah selesai acaranya?
Ini saya baru aja nganterin mama saya pulang.
Baru setelah itu saya langsung ke kantor, Pak.
oke sampai kantor langsung masuk ke ruang saya ya
Ada yang mau saya bicarakan.
Oh iya Pak, baik.
Pak Al mau bicara soal.
Dokter, gimana kondisi anak saya?
Alhamdulillah, HB-nya Keisha meningkat jadi
Dan panasnya pun sudah turun.
Jadi Keisha bisa tanpa menggunakan inkubator lagi.
Dalam waktu 2 jam ke depan, kalau keadaannya sudah stabil.
Keisha sudah boleh pulang.
Sayang.
Keisha udah bisa pulang.
Tadi dokter bilang kalau Keisha hari ini udah boleh pulang.
Keisha udah bisa pulang.
Kamu sudah harus siap menepati janji kamu, Sa.
Sama kamu jangan langsung pisahin.
Aku sama Keisha. Aku nggak mau, kasih aku waktu, Nino. Aku masih
Jangan langsung pisahin aku sama Keisha, aku mohon.
Bukan begini caranya, kamu berdiri aja.
Kasih aku waktu 2 hari.
Kasih aku waktu 2 hari untuk sama Keisha.
Elsa, Elsa, kamu jangan kayak begini. Ayo.
Kamu berdiri dulu.
Aku gak mau berdiri.
Waktu kamu hanya 2 malam untuk menghabiskan waktu kamu bersama Keisha.
Makasih.
Tapi kamu harus ingat, setelah 2 malam.
Aku gak mau lagi dengar alasan apa pun dari kamu.
Kamu tetap harus mempertanggungjawabkan apa yang sudah kamu lakukan.
Ibu, sekarang Keisha sudah bisa digendong ya.
Kamu sekarang udah boleh keluar dari rumah sakit.
Sama dua oma dan dua opa juga.
kamu senang kan
Mama juga sangat.
Elsa mau pulang ke mana?
Karena mereka kan tahu kalau.
Bisa-bisa nanti polisi datang dan ya mereka pasti akan bermasalah sama kami ya.
Ya, mereka pasti akan menuduh kami menyembunyikan Elsa.
Gimana baiknya ini sekarang?
Pulang ke rumah kita juga nggak mungkin, Pak.
Tetangga juga pasti tahu ya kan?
Kita cari aja apartemen di daerah Bandung ini.
Baru besoknya kita anterin Elsa kembali ke lapas.
Gimana Bu Chandra, Pak Chandra?
Ini saya harus bicara dulu sama Nino.
Kalau saya sama istri saya sih bebas.
Sedangkan Nino kan harus ke kantor.

hai bu chandra
gimana bu chandra
aku lagi ke kantor
makasih ya pak
Aku harus cari tahu lebih lanjut soal Jesse.
Dan aku harus lebih waspada sama Om Irfan.
Gimana tadi hasil pemeriksaan USG nya?
Baik-baik aja kok, alhamdulillah.
Dan malah sekarang udah nyentuh usia kandung 32 minggu.
Wah, sebentar lagi ya.
Kamu kenapa kok cemberut gitu?
Aku sedih, Ovan.
Tadi ada papa.
Tapi aku pulangnya.
Oh, tadi akhirnya sempat kontak sama Al.
Tadi mas al tiba-tiba datang ke rumah sakit.
Yaudah om, aku harus antar rena ke kamar.
Rena harus bobo siang.
Lah, Renanya nggak ada.
Gue juga kangen banget.
Rumah ini jadi sepi ya, Mbak. Nggak ada Mbak Andin, nggak ada.
Iya, biasanya gue juga ngurusin gemoy dari pagi udah ribet.
Apa kita telepon Andin aja kali ya?
Wah, ide bagus.
Ya, Mbak, tapi video call aja biar kita bisa ngeliat mukanya Mbak Andin sama mukanya Reina.
Kan kita tahu jadi keadaannya kayak gimana ya kan?
Naik yuk, naik, naik, naik, naik.
Ingat, kalau sebelum bobo harus apa?
Baca doa, Ma.
Ya udah baca doa dulu ya.
Ya Allah, semoga.
Papa gak sibuk terus.
Biar bisa jalan-jalan.
Soalnya aku sedih kalau nggak sama-sama.
Terus Gemoy juga gimana kabarnya?
Nih, ada Rena nih.
Baik kabarnya ditanya baik dong.
Alhamdulillah, seneng deh dengernya gitu ya.
Kita juga lega.
Gemoy Incus kangen.
Iya, ini Kiki, Koko sama kuda poninya Reina juga kangen sama Reina tahu.
Kita semua di sini kangen sama Reina.
Aku kangen juga sama Miss Kiki sama Jess.
Kiki, Koko, kuda poni, coba yuk lambaikan.
Nitip ke sini.
Kiki.
Aku belum kasih nama kuda poni aku.
Karena kuda poninya putih gimana?
Kita kasih nama Snowy.
Kayaknya dia juga demen tuh.
Tuh, makannya langsung semangat.
Makasih ya udah kasih nama kuda poni aku.
Gemoy cepet pulang ya.
Kiki, Koko sama Snowy juga kangen sama Gemoy.
Iya, Mbak Andin juga cepet pulang ya.
Kiki kangen tau sama masakan Mbak.
Udah dulu ya, Rena juga harus istirahat.
Selamat bobo siang ya.
Selesai jalan-jalan kita pulang ya, Ma.
Kangen sama Oma.
Nggak perlu itu.
Yang namanya kecelakaan itu.
Bisa terjadi sama siapa aja.
Kalau memang Mas Har sudah tahu sesuatu.
Sejauh apa ya yang dia tahu?
Dari mana lagi aku bisa dapat petunjuk?
Ya, halo siang Bu Rosa.
Ada apa, Bu?
Ya, selamat siang Pak Sanusi.
Maaf mengganggu waktunya.
Pak Sanusi bisa datang ke rumah saya?
Saya mau bicara.
Oh ya, bisa, Bu.
Saya ke sana sekarang ya, Bu.
Oke, terima kasih banyak, Pak Sanusi.
Jam tapi Andin kenapa belum ngabarin gue ya?
Kamu ingat gak janji kamu ke saya?
Kamu harus kabarin saya tiap.
Untung aja chat kamu pas banget masuknya Andin.
Kalau nggak udah marah saya sama kamu.
Aku udah sampai.
Sekarang Rena lagi tidur.
Aku dan Rena baik-baik aja.
Asal kamu tahu, Ndin.
Membaca chat dari kamu aja sudah sangat melegakan buat saya.
Terima kasih sudah mengabari saya.
Jaga kesehatan kamu.
Rena dan balon biru.
Ayo.
Udah tidur.
Mendingan sekarang aku coba tanya Elsa.
kau mau tanya apa
ada daya untukmu